Kita bergeser ke Ciamis, ratusan orang di Kabupaten Ciamis mengungsi akibat tempat tinggalnya rusak diguncang gempa dengan magnitudo 6,9 pada 15 Desember lalu.
Para pengungsi harus berjuang melawan dinginnya malam karena belum optimalnya logistik bantuan.
Putra semata wayang Imas menjadi pelipur lara.
Di tengah musibah gempa yang melanda Ciamis 15 Desember lalu.
Tingkah pola putranya membuat Imas masih bisa tersenyum.
Meski sudah 2 malam harus menginap di posko pengungsian Desa Sukahurip, Pamarican, Kabupaten Ciamis.
Namun dibalik upayanya tetap ceria, Imas yang rumahnya rusak diguncang gempa mengkhawatirkan kesehatan putranya selama di pengungsian.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Ciamis mengakui logistik belum optimal untuk melayani pengungsi di Desa Sukahurip yang terkena dampak gempa paling parah di Ciamis.
Untuk di posko ini jumlah jiwa 254 di sini, di Ombulu di atas itu sekitar 25.
Untuk selimut sama tikar memang ada kekurangan.
Kami juga udah koordinasi dengan BNPB dan untuk 2 hari mungkin BNPB akan mengirim logistik tersebut.
Berdasarkan informasi tadi dari Kepala BNPB akan segera dikirim ke Ciamis. Dengan.
Selain menyiagakan posko pengungsi selama 7 hari.
BPBD masih melakukan pendataan dampak kerusakan bangunan.
Baik rumah maupun fasilitas umum dan fasilitas sosial.
Hingga 17 Desember, tercatat 1.175 bangunan rusak di Kabupaten Ciamis.
Akibat gempa berkekuatan magnitud 6.
Mahardika Utama, Ciamis.